Usaha kita ini. Sama yang dilakukan dengan
Ya, juragan.
Kamu harus berbuat sesuatu. Akan saya laksanakan.
Juragan. Tolong kamu ambilkan air untuk membersihkan.
Luka ibumu. Baik, Paman. Nyai Kemuning, bagaimana mungkin?
Memiliki wajah serupa dengan Rai Subang Larang. Jika aku
Tidak melihat.
Aku selalu ingat.
Kali aku mengenalmu, Rai Subang Larang. Mau ke mana, cantik? Kamu sudah
Tidak bisa ke mana-mana. Kamu.
Akan menjadi santapan empuk si Kokok sama si Beluk. Kamu tidak akan bisa lari ke mana-mana lagi.
Sayang sekali, wanita.

Aku putri dari Ki Gedeng Taparaja. Aku.
Kanceng Lodaya dari Kawali. Senang bertemu.
Baik nih, Mas. Nama kamu siapa nih, Mas? Nama aku Subang Larang. Aku akan selalu mengingat nama kamu.
Rai Subang Larang masih mengenakan sunting melati.
Ia baru saja menikah. Aku terlambat.
Raka Sancang Lodaya. 17.
Tahun sudah berlalu.
Sejak aku mengubur perasaanku padamu.
Tapi aku tidak pernah melupakanmu.
Kamu selalu hadir.
Dalam jaga dan tidurku.
Aku hanya bertepuk sebelah tangan.
Kamu sekarang sudah jadi milik orang lain.
Dan kamu tidak pernah.
Kenapa Kisanak ada di sini?
Pergi dari sini, Kisanak.
Aku bukan orang jahat.
Aku bukan orang jahat.
Bu, itu paman yang menolongin ibu.
Saya tidak sopan.
Terima kasih sudah menolongku.
Dinda Subang Larang tidak mengenaliku.